Assalamualaikum, Pa, Ma.
Jeruk-jeruk no.
Kamu sendiri aja nggak sama mama kamu?
Enggak, Pa, sendiri aja.
Aku juga baru dapat kabar.
Ini gimana cerita awalnya sih?

Nggak tahu, No, ini mama juga nggak habis pikir.
Mama sama papa di sini juga lagi bingung.
Mikir kenapa sih Elsa?
Sabar sebentar lagi ya.
Aku tapi mau pulang.
Mau dengerin cerita seru nggak?
Rena kan masih bingung.
Tentang ayah kandung kan?

tante frozen bisa bantu jawab
Ayah kandungnya Reina itu.
Beneran om baik.
Sama mama papanya dari kecil.
Jadi dulu gini loh.
Pisah sama Om Bayu.
Dan ada satu keadaan.

Bawa Rena pergi dari Om Baik.
Sebenarnya siapa, Tante?
Mama kandungnya Reina.
Kok mama aku Mama Andin?

Untuk nitipin di panti asuhan.
Tante harus cerita ini ke kamu.
Sebenarnya tante juga nggak tega.
Maksa tante untuk.
Naruh kamu di panti asuhan.

Tante minta maaf banget.

Kamu memang waktu masih bayi dititipin.
Di panti asuhan.
Sekarang gini deh, kalau Reina nggak percaya.
Tante Frozen ada buktinya.
Tante masih punya suratnya.
Kali ini gue akan serapi mungkin demi Nino.
Anak bernama.
Mama.
Nindi.
anak bernama ninding
Siapa? Nama
siapa namaku ninger

Nindi itu nama kamu waktu dititipin di panti.
Kalau Reina.
Baru pas.
Kamu diadopsi sama papa.
Untung gue kepikiran untuk buat senjata baru ke Reina.
Dan akhirnya lebih percaya sama gue daripada Mbak Andin.
Dengan begitu, Reina akan lebih berpihak ke Nino daripada ke Mbak Andin.
Dan gue jadi tenang.
Karena nggak akan jadi diceraikan sama Nino.
Berarti Om Andin sama dong kayak Om Baik.
Yang dikirim Allah buat aku.
Tapi Allah tidak menyarankan orang tua menitipkan anaknya di panti, sayang.
tapi kenapa gak menitipin aku

Ya, jadi gini, Mama Andin itu kan.
Benci kalau ngelihat Om baik.

Kamu tahu sendiri kan?

Makanya mama selalu menjauhkan kamu dari Om Baik, kan?
Nah, sekarang gini, ini bukti surat penyerahan ke pihak panti.
Jadi benar, mama kamu yang naruh kamu di panti asuhan.
Jadi ternyata Mama Andin yang ninggalin aku di panti.
Benar sayang, Tante Frozen gak bohong.
Mama kamu memang naruh kamu di panti asuhan.
Ini ada suratnya sayang, kamu lihat sendiri kan?
Mama kamu memang bener naruh kamu di panti asuhan.
Mama ini nggak ninggalin aku di panti.
Jangan lari! Awas!

reina kamu jangan lari

tante jelasin dia semuanya ya
Ya.
Kenapa jadinya nggak sesuai rencana gini?
Kenapa Rena pakai keluar mobil segala sih? Kan bahaya.

kenapa reina pakai keluar mobil segala sih kan bahaya

ini vulernya itu pelepaskan toxins
ini vulernya itu pelepaskan toxins

atau ini re warah

Apa yang sudah dilakukan Elsa ke Rena?
Sampai Rena tergeletak di jalanan seperti ini.
Tapi sekarang prioritas gue adalah Rena.

Iya sayang, iya nanti kita ketemu mama ya.
Sekarang Om Sal bawa Rena ke rumah sakit dulu, ya.
Semoga kamu baik-baik aja ya.
Tante gak ada niatan untuk mencelakai kamu, Nak.
Yang ada Nino nanti malah marah sama gue.
Gue harus ikutin Sal sekarang.

Sayang, bertahan ya.
Sekarang kita ke rumah sakit dulu ya.
Sayang, yang kuat ya.
Terus ini gimana, Din? Kita harus gimana, Din?

Kita cari ya. Kita cari sekarang ya, Din ya.

Semoga Rena cepat ketemu supaya Mbak Andin gak marah marah lagi kayak gini.
Kamu udah sama Reina?
Tadi aku nemuin Rena di jalanan, kehujanan.

Ya Allah, Rena.
Terus sekarang Rena gimana? Rena baik-baik aja kan?

Bronkitisnya dia kambuh itu.
Sekarang Rena aku bawa ke rumah sakit terdekat dulu ya.
Enggak, sekarang kamu di mana?
Yaudah, kamu share loc, abis itu aku langsung datang ke sana ya.
Sal, tolong jagain Rena ya, tolong peluk dia, tolong jaga baik-baik ya.
Rena, Rena ketemu Din.
Rena udah ditemuin sama Sal, ini aku udah dapet Sherlock ya.
Pak Riza, ayo kita ikutin.
Miss, makasih ya, Miss. Semoga cepet sehat ya.
Ini nggak ada yang bisa kita lakukan lagi.
Selain nunggu, udah.
Aku nggak tahu.
Kamu ke mana sih, Sa?
Apa Elsa di bawah ancamannya Ricky ya?
Ya Allah, aku takut ngebayanginnya.
Rena, dan lagi-lagi kamu yang jadi korbannya, sayang.
Pak, kita harus cari Elsa dulu.
Mau cari ke mana, Ma?
Emangnya kamu tahu mau cari ke mana?
Tapi kita juga jangan diem aja, Pak. Kita harus cari.
Ya ke mana kek?
Ini aku coba chat dulu Elsa ya.
Sudah cukup masalah yang kamu buat.
Jangan bikin masalah lagi.
Benar-benar ya kamu, Elsa.
Gak diangkat lagi teleponnya.

Bukannya memperbaiki keadaan, malah bikin seperti ini.
Apa sih sebenarnya ada di pikiran kamu?
Malah sekarang bawa Rena.
Kalau sampai Rena kenapa-napa.
Tapi kayaknya nggak mungkin dibaca.
Telepon aja gak diangkat sama dia.
Kondisi lagi.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
kondisi lagi hujan
rina dibawa kemana sih
rina dibawa kemana sih
mudah mudahan kamu nggak kena panah panah

semuanya nyariin gue lagi

Lagi.
Mereka semua udah tahu ya?

pasti selalu udah bilang sama mbak anin

Itu Mbak Andin ngasih tahu ke semua.
Ini.
Kalau semuanya tahu.

Padahal maksud gue.
Supaya Nino gak jadi nyerahin.

nino pasti marah banget nih sama gue

Boleh minta tolong cepetan gak, Pak?

Gak apa-apa kita jalannya pelan-pelan.
Yang penting kita selamat, Mbak, sampai tujuan.
Ini aku udah tadi tuh kepikiran Rena terus.
Aku takut Rena kenapa-napa.
Makanya aku pengen banget ketemu sama dia secepatnya.
Iya mbak, Kiki paham perasaan Mbak Andin.
Cuma kan yang terpenting sekarang adalah untungnya.
Rena ditemuin sama Mas Al. Mbak coba kalau.
Gak ditemuin sama Mas Al.
Mas Al kan orang baik.

Aduh, Kiki gak bayangin deh Mbak Rena jadi kayak bakal gimana.
Kalau udah campur tangan Allah kita nggak bisa berbuat apa-apa ya, Mbak Andin.
Ya, tapi aku nggak tahu sih.
Alasan Elsa ngambil Rena tuh untuk apa ya?
Terus kenapa saya harus nemuin Rena di tengah jalan dan kondisi dalam kehujanan kayak gini?

Kan yang terpenting sekarang itu Reina udah ada di tangan yang tepat, di tangan Mas Al.
Ya, nanti kalau enggak nanti kita tanya Raina, Mbak, ceritanya gimana sebenarnya.
Aja kalau Rena mau cerita, kalau enggak, kamu tahu sendiri kan dengan perubahan emosi Rena itu seperti apa.
Dengan apa yang dia alamin. Aku juga nggak tahu nanti Rena mau cerita apa enggak.

Dokter psikolognya aja, Mbak, siapa tahu nanti Rena bisa ceritakan.
Daripada nanti kita denger ceritanya versi Mbak Elsa, udah pasti Kiki yakin itu ceritanya bakal ngawur.
Aduh, ya semoga aja dengan permasalahan ini tidak menimbulkan trauma baru lagi buat Rena ya.
Karena dia masih kecil. Kasian kalau dia harus menjalani seperti ini.
Mbak Andin, Mbak Andin kabarin Ibu Rosa ya.
Nanti ibu khawatir.
Halo, assalamualaikum, Ma.
Aku mau ngasih tau ke mama kalau Rena dibawa sama Elsa.

Tunggu, tunggu, tunggu. Gimana ceritanya Rena bisa ditemukan sama Sal?
Emang kenapa Elsa ngapain Rena? Terus itu Mirna, Riza sama anak buahnya ke mana?
Kok bisa sampai lolos begitu?
Ini ceritanya sangat panjang sekali, Ma. Nanti aku jelasin.
pokoknya sangat panjang sekali
Sekarang aku lagi menuju lokasi yang udah Sal kirim ke aku.
Dan kayaknya Sal juga harus bawa Rena ke rumah sakit deh, karena dia terkena bronkitis.
Ya Allah, Rena.
Yaudah, mama mau nyusul deh.
Mama mau aku kirimin share location dari Sal nggak?
Ya, kamu share loc sekarang juga, kebetulan mama sudah selesai konsultasi sama psikiater.
Aduh, mama khawatir sekali.
Ya, segera ya, Din.
Oke, Ma. Ya udah, Ma, aku kirim ya.
Nah, ini dia udah dapet.
Elsa, Elsa, baru kemarin saya izinkan ke rumah karena Idul Adha.

Sayang, kita udah di rumah sakit.
Bentar ya sayang ya, tahan ya.
Maaf Pak, harap Bapak tunggu di sini ya, biar dokter yang menangani.
Ya Allah, selamatkan Rena ya Allah.
Din, aku udah sampai di rumah sakit sama Rena ya.
Kamu ikutin aja live location yang tadi aku kirim.
Suster, posisi kepala pasien harus lebih tinggi.

ya dipengen bunga
Ini.

Kalau kamu gak suka sama mama kamu, kamu bisa lebih dekat sama Papa Nino.
Tapi kenapa jadi kayak gini sih?
Kalau Rena kenapa-napa, pasti gue yang kena.
Pasti gue yang disalahin.
Ini laporan bulanannya.
Telepon aku masih gak dijawab sama Elsa.
Bahkan chat pun gak dibaca.
Mau telepon Andin tapi.
Tapi aku gak enak.
Kalau aku telepon malah bikin tambah panik dan gangguin dia.
Aku coba chat Papa Surya aja deh.

Papa mama sudah tahu, no.
Ini kami sedang mencoba mencari Elsa.
Apa sebaiknya aku langsung ke rumah Papa Surya dan Mama Sarah ya?
Aku ingin tahu.
Gimana sih kejadian yang sebenarnya?
Mungkin mereka juga tahu.
Laporan keuangan kalian rekap aja.
Nanti besok kasih ke saya lagi ya.
Sebentar lagi kita ada meeting dengan divisi lain.
Nanti kita reschedule ulang.
Saya ada urusan penting.
Saya tinggal ya.
Pak, ini nggak bisa lebih cepat lagi ya?
Maksudnya lewat mana gitu kek?
Jalan ini emang macet.
Iya, saya tahu ini macet.
Cuman kamu mungkin bisa ada.
Jalan lain atau apa lewat mana gitu.
Nggak ada, Bu.
Ini jalan satu-satunya yang bisa kita lewatin.
Aduh, ya Allah.
Assalamualaikum, Pak.
Duduk, duduk, no.
Kamu sendiri aja nggak sama mama kamu?

Aku juga baru dapat kabar.
Ini gimana cerita awalnya sih?
Kenapa Elsa bisa senekat itu?
Nggak tahu, No, ini mama juga nggak habis pikir.
Mama sama papa di sini juga lagi bingung.
Mikir kenapa sih Elsa?
Sebelum Elsa berhasil membawa Rena.
Mirna sama Riza itu dikecoh sama Ricky.
Makanya dengan mudahnya Elsa bawa Rena.
Maaf, tapi ini lagi-lagi Elsa bekerjasama dengan Ricky, Pak.
Kalau sampai kenapa-napa dengan Rena.
Aku terpaksa ambil tindakan tegas dengan Elsa.
Itu hak kamu loh sebagai suami.
Kami nggak bisa ikut campur terlalu dalam.
Dalam pernikahan kalian.
Terserah kamu lah.
Oh, oke. Kalian bantu saya.
sudah tetaplah volume
Sudah dinaikkan volumenya.
Rena bangun, Nak. Dokter tolongin dong keponakan saya. Dia nggak boleh pergi, dia harus hidup.

Sebentar, Bu. Dokter, tolong jawab saya, ini keponakan saya kenapa?

Semaksimal mungkin, tapi pasien tidak bisa kami selamatkan.